2 hari lagi emak happy birthday.
Bakal tiup lilin atuh.
Tiup lilin sendirian.
Ya enggak atuh.
Kan ada Ceu Esi.
Ada Kang Emus.
Tapi kayaknya nggak ada yang inget.
Kalau emak 2 hari lagi.
Sambil menunggu jantung pisangnya empuk.
Daun jeruk sama laos.
Saya harus jawab apa, Mak?
Yang namanya temen mah.
Memang harus gitu.
Bukan cuma sama sama waktu seneng aja.
Waktu susah juga.
Halo.
Halo, Kang.
Cecep di mana? Lagi.
Di jalan.
Mau ke rumah sakit.
Kang Cecep atau si
Siapa yang sakit?
Kang Pipit.
Dirawat. Udah lama?
Seminggu lebih.
Pantesan. Udah.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sepi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
halo kang cecep dimana
lagi di jalan
udh seminggu lebih aku lewat rumahnya sepi
Kabar istri kamu?
Akang perginya lama nggak?
Mau makan di rumah nggak?
Kalau kamu makan siang di rumah.
Esi makannya nanti.
Kabar istri saya baik.
Barusan dia nelpon.
Perginya lama enggak?
Mau makan di rumah enggak?
Yang suka bantu bantu masak.
Sama cuci setrika di rumah saya.
Emak mertua saya.
Kan jago masak.
Dulu kan dia buka warung dekat terminal.
Biarpun waktu itu menu andalannya gado-gado.
Sebetulnya dia bisa bikin macam-macam masakan.
Bakatnya nggak nurun sama anaknya.
Esi minta Ce Edo bantu-bantu masak juga di rumah.
Selain cuci setrika.
Istri yang setia menemani kamu.
Bukan cuma dalam keadaan senang.
Tapi juga dalam keadaan susah.
Kabar mertua kamu juga pasti baik.
Kan sekarang dia sedang masak.
Sebetulnya emak lagi galau.
2 hari lagi emak happy birthday.
Bakal tiup lilin atuh.
Tiup lilin sendirian.
Ya enggak atuh.
Kan ada Ceu Esi.
Ada Kang Emus.
Ada Neng Sapira.
Ada, semua ada.
Tapi kayaknya nggak ada yang ingat.
kalau emak emak
Kalau emak 2 hari lagi happy birthday.
Emak mertua saya.
Makin banyak permintaannya.
Saya sering jadi stres.
Tapi saya juga selalu ingat nasihat Kang Bahar.
Mertua kamu, orang tua kamu.
Ibu mertua kamu, ibu.
Surga kita aja ada di.
ini bukan asta
Saya jadi nggak berkutik.
Sudah lulus SMA kan?
Kuliah di mana?
Nggak bisa masuk negeri.
Belum tahu mau kuliah di mana.
Perasaan mama baru berapa hari kemarin.
Kamu minta beliin pulsa.
Masa udah minta beliin pulsa lagi?
Sekarang dia lebih sering di rumah.
Sekarang dia lebih sering di kamar.
Keluar kalau lapar.
Ke kamar mandi.
Ini nggak biasa.
Dan kamu adalah anak buah yang paling dekat dengan dia.
Sampai akhir hayatnya.
Akang baru ziarah dari makam Kang Bahar.
Iya, saya baru pulang dari Garut.
Ziarah ke makam Kang Bahar.
Mencabut rumput-rumput yang tumbuh.
Memungut daun-daun yang jatuh.
Pulangnya saya sengaja ke sini ketemu kamu.
Syukurlah kamu, keluarga kamu, semua baik-baik saja.
Nggak semua baik-baik saja.
Nggak semua baik-baik saja.
Otak saya sedang kacau.
Hati saya sedang cemas.
Salah seorang bekas.